Berhasil, bola gede, seujung kuku mungkin berhasil. Pengen berhasil, langkain dulu mayat gua. Lihat wajahmu. Kau itu sudah tua bangka. Masih
jangan bilang abang udah nyium bibir aja ya bang
Tunggu apa lagi? Ayo pukul kalau berani. Kalau itu yang
Gua kunci sekarang.
Pukul pakai pukulan telunjuk yang kuat.
Apalagi.
Jangan banyak ngomong, Bangka. Ayo, hadapi aku. Maju. Iya.
Pengen tahu lu bangun. Gua cacak lu kudulan. Bangun. Pengen lu cusul badil. Hah?
Mau ke mana lo? Lari? Segitu aja lo. Gua kira kali singa. Nggak.
Artinya aku akan tinggal untuk beberapa hari di sini. Ya, oke juga. Aku mendengar suara orang.

Dia bangun. Aduh. Kayaknya aku harus memberi nafas buatan supaya dia
Bibir ketemu bibir.
Nggak bisa dibiarin nih. Enak aja tuh orang main.
Anak orang aja. Kamu nggak apa-apa? Ngapain abang megang-megang muka ayah? Jangan bilang abang udah nyium bibir ayah ya, Bang. Tapi saya cuma
Tadi kamu pingsan, jadi saya berusaha menolong kamu. Abang bohong. Ya Allah, udah berapa tahun ayah jaga bibir ayah biar tetap perawan. Saya lakuin buat laki ayah nanti. Abang malah
Keperawanan bibir aye. Kagak perawan.
gak ada saya mau sering pergosel dia
Macem-macem sama dia, lu berhadapan.
Walaupun abang udah ngambil keperawanan bibir aye.
Makasih ya, Bang.
Saya cuma niat nolong kok, nggak lebih.
Tolong kasih tahu sama anak buah kamu ini.